Terima kasih Anda masih bersama kami.
Surabaya kota terbesar nomor 2 di Indonesia ini menyusul Jakarta untuk masalah kemacetannya.
Karena jalur-jalur tengah kota di Surabaya ini kerap padat dan juga macet.
Tidak hanya di jam berangkat dan juga pulang kerja saja.
Namun siapa sangka Surabaya dulunya memiliki jalur transportasi massal berbasis sungai dan juga tram.
Nah, terkait hal ini pemerintah Kota Surabaya pun sedang berupaya membangun jalur tram kembali.
Dan berikut liputan sejarah transportasi massal di kota Surabaya.
Informasi menjelang HUT ke-725 Surabaya.
Informasinya juga sekaligus menutup CNN Indonesia Today.
Saya Lady Malino, terima kasih atas kebersamaan Anda.
Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan sampai
Secara geografis, Surabaya terletak di tepi laut dan selat.
Sejak zaman kerajaan, kawasan pantai Surabaya telah menjadi pelabuhan niaga.
Posisi Surabaya yang tepat berada di sisi Laut Jawa menjadi tempat transaksi antar bangsa.
Di bawah kekuasaan kerajaan-kerajaan besar di Jawa.
Mulai Kediri, Singosari, hingga Majapahit.
Penyambung utamanya adalah Sungai Kalimas.
Salah satu bukti kalau Kalimas ini sebagai sungai yang penting.
Pada masa itu ini dari jalur ekspedisi Cina.
Ketika mau menyerang Kediri waktu itu ya, Singasari, Jawa khususnya.
Dia itu melewati dua jalur.
Yang satu tentaranya turun di Pelabuhan Tuban.
Kemudian berjalan darat.
Dan yang satu lewat Surabaya ini.
Kemudian berjalan ke pedalaman.
Berjalan naik perahu menuju ke pedalaman.
Dalam ekspedisi Cina pun disebutkan bahwa Kalimas ini merupakan salah satu jalur penting.
Untuk menuju pedalaman di Majapahit.
Hal ini sejalan dengan beberapa catatan arsip peninggalan Belanda.
Yang menggambarkan warga Surabaya memadati kawasan pantai dan sungai terlebih dahulu.
Distribusi logistik, pangan, hasil pertanian, dan kerajinan gerabah Majapahit.
Yang berpusat di Mojokerto ke daerah ataupun ke negara lain berpusat di Pelabuhan Surabaya.
Distribusi diutamakan menggunakan aliran Sungai Brantas dan anak sungainya.
Sungai Kalimas yang membelah kota Surabaya.
Yang jadi pertanyaan,
Bila barang dikirim dari Majapahit menuju Pelabuhan Surabaya datang mengikuti arus,
Lantas bagaimana dengan sebaliknya menuju Majapahit atau menuju hulu yang menentang arus?
Perahu-perahu dengan teknologi pedal adalah jawabannya.
Meski harus melawan arus, semua pengiriman barang bisa mencapai titik-titik pemberhentian puluhan pelabuhan.
Seperti yang tertera di

Di
Denyut perniagaan di kota Surabaya berlanjut di sekitar pantai dan sepanjang aliran sungai.
Mulai hulu hingga hilir.
Di zaman penjajahan Belanda, Kalimas tetap memegang peran penting dalam perniagaan dan transportasi.
Bangunan-bangunan dari masa itu masih tampak di sepanjang aliran Sungai Kalimas.
Jadi kalau ada barang
Barang dari luar masuk berhenti di depan Muara Kalimas.
Kemudian barang-barang itu diturunkan dan dipindahkan lewat tongkang.
Dan digeretlah ke dalam jantung kota Surabaya melalui Kalimas itu.
Makanya kalau diperhatikan di situ kan ada jembatan petean.
Nah, itu fungsinya seperti itu.
Ketika kapal-kapal tongkang yang membawa barang-barang itu masuk,
Begitu sudah lewat ditutup lagi.
Sehingga lalu lintas darat bisa berjalan kembali.
Tak cukup hanya mengandalkan Sungai Kalimas,
Pemerintah kolonial Belanda juga memanfaatkan jalur darat.
Dengan membangun sarana angkutan massal di tengah kota Surabaya.
Lebih dari 11 lajur tram dibangun di tengah kota.
Jadi buku telepon yang saya miliki ini berangkat tahun 19.
Di situ saya sudah melihat ratusan perusahaan ada di Surabaya.
Jadi mulai dari makelar kantor, advokat, pengacara, importir film juga sudah ada.
Tapi film-film bisu ya kalau itu.
Terus kemudian juga importir mobil, perdagangan, dan segala macam.
Itu sudah ratusan perusahaan berdiri di Surabaya ini.
Surabaya saat ini dikenal sebagai kota metropolitan.
Kota terbesar nomor 2 di Indonesia.
Salah satu masalah kota besar yang kini juga dihadapi Surabaya adalah kemacetan.
Surabaya dan Jakarta saat ini sama-sama mengandalkan transportasi darat.
Untuk segala urusan pengangkutan.
Sayangnya, transportasi massal melalui sungai dari zaman kerajaan.
Dan tram yang sempat menjadi primadona di era kolonial.
Justru hilang pada masa kemerdekaan.
tepatnya sekitar tahun seribu sembilan ratus enam puluh an
1960-an.
Kendaraan bermotor menggantikan peran Kalimas dan tram di tengah kota Surabaya.
Jalur-jalur tram pun terkubur di bawah aspal.